Good morning, kami awali informasi pagi ini dari kampanye Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti di dua pondok pesantren di Banjar, Jawa Barat.
Bukan soal pemilu presiden, Susi menggelar kampanye gerakan gemar mengkonsumsi ikan.
Selasa siang, Susi mengunjungi Pondok Pesantren Miftahur Rohman Langensari dan Miftahul Amanah.
Dalam kunjungan ini, Susi sempat menyantap ikan bersama dengan ribuan santri, pelajar, serta warga sekitar pondok pesantren.
Tak hanya itu, Menteri Kelautan dan Perikanan juga memberikan bantuan 1 ton ikan.
Serta ribuan benih ikan untuk dibudidayakan pondok pesantren dan masyarakat sekitar.
Ada aksi tak terduga yang Susi lakukan.
Susi sempat menghentikan pidatonya dan membetulkan terpal yang dipenuhi air hujan dengan bambu.
Baju Susi pun basah terkena tumpahan air.
Meski demikian, Susi tetap melanjutkan pidato.
Dengan adanya kampanye ini, Susi berharap ada pemerataan gizi bagi anak-anak yang mengkonsumsi ikan.
Ke Banjar ini dalam kegiatan apa?
Iya, itu kampanye gemar makan ikan dan membantu mereka untuk bisa swasembada protein.
Kampanye makan ikan memang selalu dilakukan Susi.
Tak hanya itu, Susi juga giat mengajak masyarakat untuk menjaga.
Ekosistem laut dengan menjaga kebersihan pantai.
Sampah plastik menjadi perhatian serius.
Menurutnya, apabila produksi sampah plastik dibiarkan,
Maka 20 tahun ke depan jumlah sampah plastik akan lebih banyak dibanding ikannya.
Dan bukan Menteri Susi kalau tidak menikmati setiap laut dan pantai yang dikunjunginya.
Susi selalu menyempatkan berenang, bahkan bermain paddleboarding.
Tim Liputan CNN Indonesia.